Terkait dengan rencana operasi Patuh Jaya ya yang akan dilangsungkan dari tanggal 29 hingga 2 minggu mendatang.
Iya, dan hari ini Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya juga sudah menggelar Operasi Patuh Jaya 2019, Kak Yuda.
Operasi ini akan dilaksanakan hingga Rabu 11 September nanti.
Ya, dan untuk mengetahui lebih lanjut sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Polda Metro Jaya.
Selamat pagi, Albi. Albi, apakah operasi Patuh Jaya sudah
Dimulai dan prioritas apa dari operasi ini?
Ya, selamat pagi Yuda dan juga Maggie.
Hari ini Korps Lalu Lintas Polri berencana untuk memulai serangkaian acara Operasi Patuh 2019.
Yang nantinya akan digelar di seluruh wilayah kepolisian yang ada di Republik Indonesia sendiri.
Dan kalau misalnya saya bisa gambarkan di belakang saya, ini adalah persiapan dari apel gelar pasukan operasi patuh.
Yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya, sehingga namanya sendiri adalah Operasi Patuh Jaya.
Karena memang nantinya di setiap polda-polda yang ada di seluruh Indonesia akan memiliki nama operasi patuh sendiri.
Seperti misalnya di Sumatera Utara namanya Operasi Patuh Toba, di Kalimantan Selatan namanya Operasi Patuh Intan dan lain sebagainya.
Nah, memang kalau misalnya bisa kita informasikan bahwa operasi Patuh 2019 sendiri akan mulai dilakukan pada hari ini.
Tanggal 29 Agustus 2019 sampai dengan tanggal 11 September 2019 yang akan datang.
Itu artinya 14 hari pelaksanaan.
Dan memang ada beberapa hal.
Yang menjadi fokus utama dari pihak Direktorat Lalu Lintas, khususnya di Polda Metro Jaya sendiri, Maggie dan juga Yuda.
Untuk penindakan-penindakan kepada para pelanggar.
Karena memang sampai saat ini Jakarta terkenal dengan banyak sekali pengendara, mulai dari pengendara roda 2,
Kendaraan roda 4 pribadi, kendaraan umum, dan lain sebagainya.
Dan tentu banyak juga yang melakukan pelanggaran.
Ada hal-hal yang memang masih menjadi perhatian dari kepolisian.
Seperti misalnya kendaraan-kendaraan roda 2 yang tidak menyalakan lampu utama pada siang hari.
Lalu kedua, kendaraan-kendaraan roda 2 ataupun roda 4 yang melawan arus lalu lintas.
Karena memang kadang-kadang ini cukup mengganggu kendaraan-kendaraan dari arah yang sebenarnya seperti itu ya.
Dan juga bagi pengendara-pengendara yang tidak membawa kelengkapan berkendara seperti misalnya SIM, STNK,
Dan juga teknis teknis seperti misalnya ketersediaan spion dan plat nomor.
Dan juga beberapa ban-ban serep untuk kendaraan roda 4.
Nah, hal-hal inilah yang nanti akan ditindak secara langsung oleh pihak kepolisian.
Nah, rencananya pada pukul 7 waktu Indonesia Barat nanti,
Polda Metro Jaya akan.
Langsung melakukan apel.
Setelah apel dilakukan dan juga memberikan briefing kepada sejumlah anggota polisi lalu lintas dan juga polisi militer.
Karena nantinya akan ada polisi militer juga yang turut bergabung dalam melakukan operasi patuh sendiri.
Karena beberapa waktu terakhir seperti yang kita tahu banyak sekali oknum-oknum pengendara kendaraan pribadi.
Yang mengubah atau memodifikasi kendaraannya menyerupai kendaraan aparat.
Baik itu dari kepolisian ataupun TNI, sehingga itu juga bisa mengganggu ketertiban berlalu lintas.
Karena memang tema yang dilakukan oleh Korps Lalu Lintas.
Pada Operasi Patuh 2000.

Keamanan, ketertiban, dan juga kelancaran berlalu lintas.
Dan kita akan tunggu sekitar pukul 8 waktu Indonesia Barat nanti.
Polda Metro Jaya akan mulai langsung melakukan operasi Patuh Jaya sendiri di sejumlah ruas-ruas jalan protokol ibu kota.
Terutama di beberapa gerbang masuk dari wilayah-wilayah daerah penyangga.
Misalnya dari arah wilayah Tangerang, dari Tangerang Selatan, dari Bekasi, dari Depok, dan lain sebagainya.
Baik, Albi Pratama, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
baik terima kasih